Ada apa, Paman? Kenapa Paman ketakutan?
Sangat.
Ada apa ini?
Paman, tahan paman.
Aku tidak mungkin mengalahkan Raka Amuk Marugul.
Aku harus pergi dari sini.
Menangkap penyusup busuk ini.
Kau terlalu berlebihan, Wak.
Sampai kau mengeluarkan jurus bajing kiri.
Hanya untuk penyusup seperti ini.
Siapa orang di balik topeng itu?
Betul, Nanda Prabu.
j focus dia sedikit
Aku
Aku
Aku
Aku

Apa ini? Aku tidak.
Apakah Kisanak Raden Kian Santang?
Ampun, ampuni kami, Raden.
Kami tidak tahu.
Yang layak disembah.
Hanyalah Allah Subhanahu wa taala.
Aku ingin tahu.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Telah berkali-kali mencuri makanan di rumahku.
Apa benar itu, Paman?
Karena lapar, Raden.
Keluarga saya butuh makan.
Bahan makanan di rumah saya.
Telah habis semuanya.
Sawah dan ladang saya tahun ini.
Tidak panen, Raden.
Kenapa di Pajajaran?
Masih ada saja.
Orang yang kelaparan.
Semenjak Prabu Surawisesa.
Rakyat semua di sini menderita, Raden.
Apa yang aku cemaskan?
Rai Surawisesa belum mampu.
Mengemban tugas sebagai raja.
Maafkan aku, putraku.
Maafkanlah Ibunda.
Panggil aku Gusti Prabu.
Di sini aku adalah rajamu.